Setelah hujan deras melanda Jember, Jawa Timur pada Sabtu sore,
Sungai Arjasa yang berhulu di Pegunungan Hyang Argopuro.
Kembali bercampur limbah busa.
Yang diduga berasal dari pabrik pengolahan kayu.
Warga bantaran sungai semakin resah.
Dan meminta pabrik memperbaiki sistem pembuangan limbahnya.
Air sungai pun saat ini tidak bisa dimanfaatkan.
Untuk kebutuhan mencuci pakaian ataupun pertanian.
Karena bisa membahayakan pertumbuhan tanaman.
Ini yang berapa kali sudah, Pak?
Ini kalau berkali-kali memang.
Tapi yang paling parah waktu hari Senin kemarin.
Tapi yang waktu konfirmasi dengan pihak pabrik.
Sudah ada perbaikan, sudah ada bendungan.
Mungkin ini tadi saya konfirmasi lagi.
Mungkin bendungannya ini kurang tinggi.
Jadi airnya meluap.
Tapi ada kebocoran.
Sudah ada kebocoran tapi meluap.
Tapi kan sudah ada di penutupan.
Sudah gorong-gorongnya sudah ditutup.
Ini dalam 3 bulan.
Sampai 6 bulan ini sudah ada perbaikan.
Tapi waktu itu ada pertemuan tuh memang mengakui ini dari pihak pabrik gitu.
Mengakui, dari pihak pabrik mengakui kalau memang ada kesalahan.
Hal ini bukan pertama kalinya terjadi.
Pada hari Senin pekan lalu,
Aliran sungai dipenuhi busa setebal 20 cm.
Selain mengeluarkan bau,
Limbah busa ini juga menimbulkan gatal pada kulit.
Adapun pihak pabrik pengolahan kayu.
Enggan memberikan keterangan terkait keluhan warga.
Yang ada di dua kecamatan.
Arjasa, dan Pakusari.
Yang selama ini merasakan dampak dari pencemaran air sungai.
Begitu pula Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Jember.
Belum memberikan tanggapannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.